Vaksinasi perdana bagi kelompok ibu hamil, menyusui, dan anak berusia 12 sampai 17 tahun.
Diselenggarakan di Bogor, Jawa Barat pada Selasa 29 Juni.
Vaksinasi ini disaksikan langsung oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Muhajir Effendi, Wali Kota Bogor Bima Arya, dan Kepala Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional Hasto Wardoyo.
Kelompok ibu hamil, menyusui, dan anak-anak sengaja disasar sebagai penerima vaksin.
Lantaran termasuk golongan paling rawan terpapar dengan resiko lebih berat dari penderita COVID-19 pada umumnya.
Sejumlah peserta pun mengaku antusias dengan adanya vaksinasi ini. Biar lebih sehat aja, terbebas dari COVID. Oh. Sehat aja gitu. Biar sehat dari penyakit penyakit COVID. Dilakukan vaksin perdana yang dimulai di
Kota Bogor, pertama untuk pelajar usia 12-17, kemudian kedua untuk ibu-ibu menyusui, dan ketiga ibu-ibu hamil.
Kalau tadi baru simbolis saja, pencanangan, ya hanya beberapa warga saja.
Untuk selanjutnya kami sesuaikan dengan stok pengiriman vaksin dari pusat.
Acara vaksinasi bagi kelompok ini sekaligus juga dilaksanakan dalam rangka memperingati Hari Keluarga Nasional.
Yang jatuh pada tanggal 29 Juni.
Tim Liputan CNN Indonesia.